Antrian warga yang hendak mendapatkan vaksinasi booster nampak menjejali area parkir Puskesmas Pondok Gede Jati Cempaka, Bekasi, Jawa Barat sejak pagi hari.
Puskesmas yang melayani dua kelurahan yakni Pondok Gede dan Jati Cempaka ini memang menjadi salah satu sentra vaksinasi yang dimiliki Kota Bekasi.
Setiap hari Senin hingga Sabtu, puskesmas ini melayani vaksinasi dosis 1 atau 2 hingga booster bagi warga yang berdomisili di mana pun yang datang ke puskesmas ini.
Kebijakan pemerintah yang mensyaratkan vaksinasi booster untuk bisa mudik diakui petugas kesehatan di Puskesmas Pondok Gede meningkatkan jumlah warga yang datang untuk vaksin.
Peningkatan bahkan terjadi hingga dua kali lipat dan terus dilayani oleh 18 tenaga kesehatan yang bertugas hingga waktu tutup pelayanan.
Selama stok vaksin masih tersedia.
Peningkatan bahkan terjadi hingga 2 kali lipat dan terus dilayani oleh 18 tenaga kesehatan yang bertugas hingga waktu tutup pelayanan selama stok vaksin masih tersedia.
Sejauh ini stok vaksin puskesmas jenis AstraZeneca masih tersedia.
Bahkan ke depannya puskesmas akan melayani booster menggunakan vaksin Pfizer dan Moderna.
Ya, memang yang diutamakan saat ini booster.
Tapi kita juga melaksanakan.
Vaksin 1 dan 2 bagi warga yang belum divaksin 1 dan 2.
Nah, untuk jumlah itu kalau di rata-rata ya bisa sampai 100-200 ya.
Selama masih ada yang datang ya kita layani.
Warga mengaku tidak kesulitan mencari lokasi untuk vaksinasi booster.
Antusiasme untuk menjalani vaksinasi booster diakui warga terjadi usai pemerintah menjadikan booster sebagai salah satu persyaratan mudik Lebaran.
Pemerintah mengizinkan mudik apabila sudah booster.
Salah satunya ya.
Salah satunya ya.
Karena saya gini, melawan ini kan percuma ya.
Kalau saya di jalan ada cegatan, saya nggak ada ini bisa balik kan.
Ah, nggak lucu gitu loh.
Satu itu, kedua juga ini kayak kewajiban juga ya.
Daripada satu hal lagi untuk kesehatan, kedua tentang kerjaan juga, ketiga nggak usah pulang. Alhamdulillah.
Ibu, alasan untuk melakukan booster nih apakah salah satunya karena pemerintah mengizinkan mudik apabila sudah booster? Betul.
1 Maret saya mau ke Surabaya naik pesawat, jadi mau nggak mau langsung segera cari.
Kebijakan pemerintah untuk vaksinasi booster dilakukan untuk menekan angka penyebaran virus corona saat silaturahmi Lebaran.
Apalagi yang dikunjungi warga saat mudik umumnya adalah kelompok rentan seperti lansia.
Meski demikian, pemerintah tetap memberikan kelonggaran bagi pemudik yang belum vaksinasi booster untuk mudik Lebaran.
Dengan menunjukkan hasil tes PCR negatif COVID-19.
untuk yang baru divaksinasi
Untuk yang baru divaksinasi dosis pertama.
Dan hasil negatif rapid antigen untuk yang vaksinasi dosis kedua. Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Bekasi, Jawa Barat.